Sementara itu, sepekan menjelang pelaksanaan wukuf, ribuan jemaah haji masih bertahan di kota Madinah.
Pemerintah Kerajaan Arab Saudi telah menetapkan hari Minggu lusa sebagai batas terakhir jemaah masuk kota Mekah.
Ya, berikut liputan koresponden CNN Indonesia Mufti Akbar dan produser CNN Indonesia Zulfikar Zunurain dari Madinah, Arab Saudi.
Ini adalah penampakan Masjid Nabawi dari lantai 12 sebuah hotel yang berada di belakang Masjid Nabawi ini.
Anda bisa melihat bagaimana ribuan bahkan mungkin puluhan ribu jemaah dari berbagai penjuru kota Madinah berdatangan ke Masjid Nabawi untuk bersiap-siap melakukan sholat maghrib.
Anda bisa melihat tidak ada pembatasan khusus seperti yang bisa kita jumpai di masjid-masjid di Indonesia.
Jemaah wanita, jemaah haji, laki-laki berbaur hanya dipisahkan oleh mungkin tali rapia ataupun karpet-karpet.
Yang sudah disiapkan oleh pengurus masjid.
Berbeda dengan kondisi pagi hari, malam hari payung-payung dalam keadaan kondisi tertutup, tidak mengembang.
Untuk memberikan angin bagi para jemaah yang akan melakukan sholat maghrib dan sholat isya di kemudian berikutnya.
Tampak masih banyak jemaah yang berjalan.
Baik yang akan sholat di pelataran.
Ataupun yang bergegas menuju.
Menuju ke dalam area masjid. Persis di samping
Masjid, Anda bisa melihat suatu lapangan.
Luas terhampar yang kita mengenal namanya.
Adalah Makam Baki. Di sana ada 10.000 para syuhada.
Sahabat Rasulullah yang dimakamkan di persis di samping.
Masjid Nabawi ini. Beda dengan
Pemakaman yang sering kita jumpai di Indonesia, Anda tidak akan pernah melihat nisan ataupun aksara nama para syuhada.
Sementara jika di sebelah kiri, azan maghrib sudah berkumandang.
Ini adalah panggilan pertama bagi para jemaah untuk segera berkumpul dan bergegas memasuki area masjid.